Mengalami arus pendek saat menyalakan listrik yang padam, sebuah rumah makan di
Pulo Gadung, Jakarta Timur hangus terbakar. Bahkan warga panik saat melihat api yang kian membesar.
Sementara petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Mes itu kejadiannya dari mati listrik, terus saat listrik menyala dinaikkan, ternyata ada.
Ada korsleting atau bagaimana, api langsung merambat cepat ke bagian plafon dan bagian pintu belakang sampai.
Plafon itu sempat terbakar dan sekarang proses alhamdulillah sudah masuk proses pendingin. Beruntung, tamu rumah.
Makan beserta karyawan dapat menyelamatkan diri. Setelah 30 menit, api berhasil dipadamkan.
Diamankan oleh petugas.